Hari kedua pelaksanaan konferensi tingkat tinggi ke-42 ASEAN 2022.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo memimpin dua dari tiga pertemuan yang digelar.
Pertemuan hari terakhir berlangsung secara tertutup.
Dua pertemuan yang akan dipimpin Presiden RI adalah sesi retreat.
Dan KTT Indonesia Malaysia Thailand Growth Triangle atau IMTGT. One, two, three, smile. One more time. One, two, three.
Sementara satu pertemuan lain, yaitu Brunei, Indonesia, Malaysia, Philippines, East Asian Growth Area.
Akan dipimpin oleh Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim.
Hal ini karena keketuaan saat ini dipegang oleh Malaysia.
Adapun ketiga pertemuan akan berlangsung secara tertutup di Hotel Merura, Labuan Bajo.
Dalam pidato pembukaan Yang Mulia Joko Widodo, Presiden Republik Indonesia.
Sesi retreat KTT ke-42 ASEAN Labuan Bajo.
Jokowi menekankan.
Indonesia terus berupaya agar pada langkah maju dari implementasi 5 poin konsensus.
Dan melalui pendekatan dengan berbagai pihak.
Mendorong terciptanya dialog yang inklusif.
Menyerukan penghentian kekerasan.
Dan juga menyalurkan bantuan kemanusiaan.
Namun, saya harus berterus terang bahwa implementasi Five Point Consensus.
Ada kemajuan yang signifikan.
Sehingga diperlukan kesatuan ASEAN untuk merumuskan langkah-langkah ke depan.
Tapi yang ingin saya sampaikan adalah,
Yang ingin saya pastikan adalah bahwa isu Myanmar tidak boleh menghambat.
Percepatan pembangunan komunitas ASEAN.
Karena pembangunan komunitas ini adalah yang ditunggu oleh